Awas jangan basah.
Nah, Rena.
Seneng, aduh pinter.
Kamu tahu nggak kenapa kita mesti siram tanaman?
Betul, supaya tanamannya tumbuh.
Mainan baru tuh.
Mamanya Mas Al ada di Jakarta.
Oh ya Al, mungkin sudah terlambat.
Gue turut berduka soal Roy.
Siapa pun yang berani bermain-main atau mengusik saya dan keluarga saya.
Saya akan pastikan dia menyesal.
Sampai sekarang apa Papa udah pernah ketemu dengan orang tua Al?
Sampai sekarang belum pernah ketemu.
Tapi yang papa tahu.
Papanya Al itu udah meninggal.
Kalau mamanya lagi di luar negeri.
Ini benar-benar mencurigakan.
Dari awal aku lihat Al menikahi Andin dengan begitu cepat.
Pasti ada sesuatu yang disembunyikan Aldebaran.
Mama mau kamu jaga kandungan kamu baik baik ya.
Pokoknya tenang aja.
Saya pasti bantuin apa pun untuk Elsa.
Itu kan cucu kita.
Yaudah kalau gitu kita pamit.
Ya, Mama anterin sampai depan ya.
Dulu ya, Mas. Kenapa, sayang?
Mobil ketinggalan ya, Ma.
Tunggu sebentar ya.
Belum sempat ke Indonesia?
Itu lagi yang ditanya.
Belum sempat, Pak.
Tapi saya sudah telpon mama.
Tanya kapan balik ke Indonesia.
Bukannya Mama Anda itu tinggal di Jakarta?
Kan tinggal barengan Rena.
Maksud Anda apa ya?
Kejadian yang kemarin.
Anda salah paham.
Saya memang memanggil ibu itu dengan sebutan Oma.
Karena dia memang omanya Rena.
dia memang omonya rena
Salah paham atau salah dengar ya?
Tapi saya dengarnya Anda panggilnya.
Mungkin Anda yang salah dengar.
Karena sebelum ini Anda kan juga.
Sempat salah menuduh saya?
Salah paham lagi sama aku.
Pak, saya pamit ya. Ya.
Pamit sayang. Iya, Pak, aku pulang.
Ya. Ya, Pak. Saya hati di jalan sayang ya. Ya, sayang. Mari, Pak.
Kamu balik ke sini kenapa? Pasti karena ketinggalan kunci ini. Bener.
Yaudah, pamit Pak ya. Lebih hati-hati ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Warahmatullahi. Siapa yang harus aku percaya? Nino atau Al? Nino, gua harus waspada sama dia. Jangan.
Sampai gara-gara dia semua rencana gue berantakan. Mas, kamu kenapa diam aja sih?
Orang bukan radio, nggak harus ngobrol kan?
Galak amat sih, Mas. Oh iya, tadi kamu ngomong apa sama Papa sama Mas Nino?
Aglonema Resident itu tempat tinggal siapa, Mas? Kamu bisa diem nggak? Nggak.
Gak usah banyak tanya, saya lagi konsen fokus nyetir ini.
Mas, tangan kamu sakit ya, Mas ya?
Tadi ya? Kamu bisa diem nggak saya bilang? Ini saya lagi fokus nyetir. Mau kecelakaan?
Enggak, Mas, enggak.
Sayang, kok tumben kita pulangnya lewat sini?
Enggak, tadi sebelum jalan kan aku cek GPS.
Ternyata jalan ke arah rumah yang biasanya agak macet. Jadi ya aku ambil jalan ini aja.
Kan sama aja. Oh gitu. Ya oke.
Sekarang Rena pencet. Ya, pinter.
Aduh, aduh, aduh. Awas jangan basah.
Nah, Rena, Rena seneng nggak siram tanaman sama Oma? Senang. Seneng. Aduh, pinter. Kamu.
Tahu nggak kenapa kita mesti siram tanaman? Karena tumbuh. Supaya tumbuh. Very clever girl. Good.
Betul, supaya tanamannya tumbuh, jadi harus dikasih minum. Sama kayak Rena ya, harus banyak minum ya.
Apa sebenarnya rahasia yang disimpan Aldebaran?
Oh, cucu oma pinter sekali.
Ya Allah, rasanya hati Om tenang setiap melihat kamu, sayang.
Sayang, ini kok jalannya pelan banget sih?
Nino, kalau bisa lebih cepat lagi.

Elsa mungkin capek, dia kan lagi hamil. Ya sayang, lebih cepat lagi jalannya ya.
Yang mana?
Indi Kirani binti Andin.
Sama Mas Al sama Mbak Andin. Ya kan ada.
Ya aku mau ngecek mas, ini kayak memar deh.
Gak usah gimana, Mas. Kamu ngelakuin itu kan juga karena nolongin aku, Mas.
Makanya memar gini.
Aku obatin ya.
Ki, ambilin P3K dong.
Di sini banget ya Mbak, gak bisa di kamar aja gitu apa?
Aku kan di bawah umur.
Boleh diambil aja nggak?
Mas, ini harus dikasih obat, Mas. Kamu juga tadi kan karena nolongin aku.